Terkait klaim kedekatan Presiden PKS dengan Wapres Yusuf Kala, sebelumnya dilontarkan Ketua DPP PKS Mardani Alisera.
Komentar Mardani itu menanggapi kedekatan Wapres JK dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang terlihat akrab beberapa hari lalu hingga menjadi pembahasan terkait Capres 2019.
Mardani menyampaikan kedekatannya dengan Presiden PKS dengan Kalla terlihat dari komunikasi melalui WhatsApp.
Dikutip dari detik.com, Mardani juga menceritakan saat berkomunikasi antara Sohibul Iman dengan Kalla.
Di aplikasi WhatsApp berlangsung dua arah.
Hal ini yang membuat Mardani Ali menegaskan tidak hanya Anies, tapi Presiden PKS pun memiliki kedekatan dengan Jusuf Kalla.